Kita ketahui mafia tanah memang nampaknya bukan hal baru di Indonesia ya, bahkan praktiknya terkesan sangat mudah.
Baru-baru ini menjadi sorotan insiden yang menimpa keluarga figur publik Nirina Zubir menjadi korban mafia tanah.
Sangat panjang ternyata perjalanan ini untuk membukanya ke publik dan untuk membahasnya.
Kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan ahli hukum pidana Universitas Al Azhar Indonesia,
Ada Bapak Suparji Ahmad. Pak Suparji, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Suparji sebagai ahli hukum pidana saya harus tanya dulu.
Bagaimana Anda melihat kasus yang terjadi pada Nirina Zubir dan juga sang mantan asisten rumah tangga nih yang diduga mengalihkan nama sertifikat tanah keluarga?
Kasus ini sungguh sangat ironis.
Bagaimana kemudian ada 6 aset yang sangat berharga sampai 17 miliar.
Dan ini membuktikan terjadinya praktek mafia tanah yang menggurita.
Namanya mafia, maka tidak bekerja sendiri.
Di sini kita lihat adanya seorang yang memiliki moral yang tidak baik, yaitu ART.
Kemudian melakukan kerjasama konspirasi dengan PPAT.
Dan kemudian dilanjutkan dengan ada pengesahan sertifikat oleh Badan Pertanahan Nasional.
Dan atau setidak-tidaknya melalui PPAT ini keluarlah bukti kepemilikan yang bersangkutan.
Dan dialihkan, dijual dua, kemudian empat dijadikan agunan.
Inilah sebuah konspirasi ataupun kalaupun tidak dikatakan konspirasi, terjadi sebuah praktek secara ilegal dalam pengalihan aset tanah tadi ini.
Ini bisa terjadi karena beberapa faktor.
Tentunya yang utama adalah.
Perilaku yang tidak bermoral.
ART tadi itu.
Perilaku yang tidak berintegritas.
Atau kemudian nafsu keserakahan akan harta.
Kemudian yang kedua juga adanya ketidakhati-hatian.
Atau kemudian ada faktor kesengajaan dari dalam hal ini notaris atau PPAT yang mengesahkan pengalihan kuasa.
Pengalihan dengan kuasa yang secara ilegal yang dipalsukan tadi itu.
Seharusnya PPAT ketika akan mendapatkan pengalihan.
Dari ibunya Mirina terus pada ART tadi itu mengecek, mengkonfirmasi apakah benar surat kuasa tadi itu.
Tapi kemudian faktanya itu dibenar tidak dilakukan proses pengecekan.
Dan kemudian juga dilakukan penjaminan ke bank dan kemudian dijual belikan.
Ini menjadi semakin rumit penyelesaiannya.
Rumitnya adalah bagaimana kepada pihak-pihak yang sudah membeli.
Kemudian yang kedua adalah pihak pihak yang sudah menerima agunan tadi itu.
Secara formil adalah benar, mereka adalah sebagai pembeli itikat baik.
Atau kemudian pihak bank ini juga sudah menjalankan prosedur bahwa mereka adalah sah.
Di dalam hal ini ART mengalihkan dari itu.
Jadi ini adalah salah satu tragedi atau salah satu fenomena yang semakin membuktikan terjadinya mafia tanah di negeri ini.
Dan ini adalah masalah yang klasik, masalah yang sudah lama berlangsung, tetapi tidak pernah terbongkar dengan baik.
Kenapa ini bisa terjadi?
Karena ada beberapa modus.
Seperti dalam kasus ini adalah adanya modus pemalsuan.
Pemalsuan surat kuasa.
Kemudian yang kedua ada modus tentang penggelapan.
Yaitu asetnya yang katanya diberikan untuk pengurusan, tapi kemudian digelapkan.
Kemudian dilakukan proses pencucian uang.
Dialihkan kepada pihak ketiga.
Ini adalah satu tindak pidana di mana sudah dinyatakan oleh penyidik.
Polda Metro Jaya ditetapkan menjadi tersangka.
Tersangka, tindak pidana pemalsuan 263, 264, 266 sama tindak pidana pencucian uang.
Melihat konstruksi hukum tadi itu.
Maka sangat nyata sekali terjadinya satu perbuatan perbuatan yang bertentangan dengan hukum.
Tetapi yang menjadi persoalan sangat serius ini adalah bagaimana kemudian ini bisa membongkar.
Dan kita mengapresiasi adanya kemungkinan pendana-pendana yang membiayai proses pengalihan aset tadi itu.
Kecil kemungkinan itu bisa berperan dengan sangat bagus ketika kemudian mengurus tadi itu.
Kalau tidak ada misalnya sponsor sponsornya atau kemudian pendana pendananya.
Di sinilah sebetulnya yang menjadi hal dan dicurigai bahwa ada bandar bandar tertentu.
Ada ya penyandang dana tertentu yang membiayai proses terjadinya peralihan peralihan aset itu secara ilegal.
Dan di sini misalnya.
Pendana-pendana tadi itu merekayasa kasus.
Mempengaruhi stakeholder yang terkait.
Dan pada akhirnya mereka bisa menguasai.
Dan inilah yang sangat dikhawatirkan.
Di mana kepemilikan tanah itu beralih secara ilegal dan orang yang mestinya berhak menjadi dirugikan.
Baik secara ekonomi, secara psikologis, dan lain sebagainya.
Dan ini salah satu concern dari Presiden.
Untuk segera terjadinya pemberantasan.
Mafia tanah di negeri ini.
Dan dari Badan Pertahanan Nasional, Kementerian ATR juga sudah memberikan petunjuk teknis.
Untuk pemberantasan mafia tanah di Indonesia.
Kita tunggu hasilnya.
Dan kasus Nirina Zubir yang kehilangan haknya atas tanah tadi itu.
Menjadi momentum yang sangat baik.
Untuk membongkar adanya praktek praktek mafia tanah di Indonesia.
Baik, Pak Suparji.
Kalau tadi Pak Suparji menyebut ini kasus Nirina hanya satu dari sekian banyak.
Artinya seperti puncak gunung es begitu.
Kita nggak tahu nih di bawahnya sebanyak apa, sesering apa.
Tapi kalau sudah sejauh ini Pak Supardi ada harta sertifikat atau sertifikat tanah atau rumah yang diagunkan.
Oleh tersangka begitu.
Apakah ini masih bisa diselamatkan dan juga haknya kembali kepada keluarga?
Atau memang harus menunggu putusan pidana?
Ya, ini saya kira yang jadi persoalan sangat serius.
Karena dalam konteks jual beli ini kan keperdataan.
Mana ada satu
Pemilih beretikat baik gitu ya.
Pembeli dalam hal ini misalnya pihak-pihak yang sudah membeli tanah, membeli asetnya tadi itu.
Sebenarnya dia membeli dengan harga yang wajar.
Membeli tidak dengan tipu rayu.
Membeli sebagaimana ketentuan yang berlaku.
Kemudian di pembeli melalui sebuah pejabat aktor.
Menjual atau PPAT tadi itu.
Maka ini adalah pemilih beretikat baik.
Demikian pula pihak bank yang menerima jaminan tadi itu.
Dia sudah mencairkan dananya.
Dan kemudian dia memegang asetnya tadi itu.
Nah, persoalannya adalah ini adalah masalah keperdataan.
Selama kemudian yang bersangkutan.
Proses jual beli tadi itu.

kemudian seribu tiga ratus tiga puluh delapan kauha perdata
Dengan etikat baik tadi itu.
Maka dia dilindungi.
Nah, persoalannya apakah nanti perkara pidananya.
Itu bisa kemudian menggagalkan proses jual beli tadi itu.
Atau kemudian tidak bisa.
Kan konteksnya pidana ini adalah pemidanaan kepada yang bersangkutan.
Di mana dia diduga memalsukan.
Kemudian dia menggelapkan dan sebagainya.
Sementara pada konteks yang lain adalah hal keperdataan.
Terjadi jual beli tadi itu.
Jadi pertanyaannya, apakah ini bisa beralih?
Atau menunggu ya persoalan pidananya.
Maka ini akan sangat tergantung.
Dari proses penyelidikan penyelidikan tadi itu.
Pihak-pihak yang membeli tadi itu perlu juga dicek.
Perlu Baik.
Apakah mereka memang ada tindakan tindakan ikut bekerja sama secara ilegal?
Maka ketika itu bisa dikatakan jual belinya batal dihukum.
Tapi kalau kemudian proses jual belinya adalah secara hukum.
Maka menjadi persoalan untuk dilakukan peralihan tadi itu.
Jadi peralihan kembali kepada Nirina Zubir itu sangat tergantung.
Proses mekanisme jual beli tadi itu.
Tetapi potensi untuk beralih kepada Nirina Zubir sangat besar.
Sekiranya bisa dibuka.

Jual beli tadi dilakukan dengan secara ilegal.
Baik, berarti harus menunggu pembuktian-pembuktian tersebut.
Termasuk dengan putusan pidana.
Tapi belajar dari kasus Nirina Zubir.
Pak Suparji, kita mungkin singkat saja.
Nirina Zubir bahkan ini sudah bertahun-tahun.
Yang akhirnya dia berbesar hati untuk mempublikasi masalahnya ini.
Bagaimana kemudian pemilik sertifikat harta, tanah, rumah.
Harus berhati-hati dalam mengelola hak-haknya.
Ya, ada tiga hal yang harus dilakukan setidak-tidaknya.
Yaitu penguasaan secara yuridis.
Pengamanan secara yuridis maksud saya.
Buktikan kepemilikan-kepemilikan secara sah.
Jadi pengamanan secara yuridis.
Kemudian yang kedua.
Pengamanan secara fisik.
Kelola dengan baik.
Kasih tanda-tanda yang jelas.
Kemudian lakukan produktivitas yang baik.
Jadi ada pengamanan secara fisik.
Kemudian yang ketiga adalah pengamanan secara administratif.
Data dengan baik tentang yuridis tadi itu.
Tentang pengamanan administratif tadi itu.
Supaya kemudian tidak diambil oleh pihak ketiga.
Maka atau pihak lain yang tidak bertanggung jawab.
Maka setidak-tidaknya melalui pengamanan yuridis.
Dan pengamanan administratif.
Maka kepemilikan aset seseorang bisa dikelola secara aman.
Secara baik dan benar.
Dan tidak akan diambil alih oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Semoga dengan publikasi kasus ini di.
Sejumlah media ini menyempit atau mempersempit ruang gerak dari para mafia tanah.
Dan juga tadi Pak Suparji sudah mengatakan bahwa Menteri ATR juga sudah menyatakan tegas akan memberantas pegawai-pegawainya yang mungkin menjadi oknum dalam aktivitas mafia tanah ini.
Pak Suparji Ahmad, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.